Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Per hari ini terjadi penambahan 11.749 kasus baru dan total positif COVID-19 di tanah air kini sudah menembus 1.134.854 kasus.
Sedangkan pasien sembuh bertambah 9.674 orang, sehingga total pasien sembuh saat ini berjumlah 926.980 orang.
Dengan rasio kesembuhan mencapai 81,6%.
Namun kasus kematian di tanah air sayangnya juga bertambah 201 orang.
Dan total pasien COVID-19 yang meninggal dunia sudah mencapai 31.202 jiwa.